Bu Naila, ngapain? Tenang.
Saya mau cari anak saya. Mana?

Mau cari anak saya di mana, Tiara? Ngambil anak ibu.
Kasian Kak Naila. Aku harus melakukan sesuatu.
Papa, Papa kenapa belum sadar juga?

Aku harus minta tolong ke Intan.
Kamu ngapain ke sini?
Sekarang dia lagi tidur.
Soalnya dia habis minum obat.
Terus papa kamu gimana?
Papa aku masih belum sadar, Intan.
Makanya aku ke sini buat minta tolong sama kamu.
Kemarin kita nyanyikan di depan.
Terus mama kamu kelihatannya seneng banget.
Sekarang kita coba nyanyi di depan papa aku.
Siapa tahu papa aku bangun.
Kamu mau kan bantuin aku?
Ma, aku tinggal sebentar.
Ya, Mama jangan ke mana-mana.
Pak, apakah kondisi Kak Naila ini bisa disembuhkan?
Untuk kondisi Bu Nela sebenarnya sudah membaik.
Dan masalah limpanya yang cedera itu masih bisa pulih kembali.
Tapi kalau soal kejiwaannya, saya belum bisa memastikan.
Dia sudah mengalami kejadian yang sangat trauma.
Hingga sampai sekarang.
Trauma yang dialami Kak Naila pasti karena kejadian waktu Kak Naila diusir sama Mama dan Mas Ardi.
Gimana perasaan Mas Ardi kalau dia tahu Kak Naila seperti ini gara-gara
Kalian lagi ngapain di sini?
Saya dengar kalian lagi bernyanyi ya di sini.
Aku lagi coba bangunin papa dengan nyanyi, dokter.
Kalian itu tidak boleh berisik di ruangan ini.
Biarkan papa kalian istirahat dulu ya.
Sekarang sebaiknya kalian tunggu di luar saja ya.
Kamu gak lapar apa?
Aku lapar sih, Tiara.
Soalnya aku belum makan.
Aku nggak punya uang.
Tapi di mana kantinnya?
Aku sebenarnya saya juga nggak tahu.
Siapa tahu ada.
Itu arah ke kantinnya.
Ayo.
nggak ambil anak ibu
Tiara.
Ambil anak.
Bu Naila tenang.
Ini di rumah sakit.
Kemarin saat kamu pulang dari bank, kamu ditusuk orang.
Saya mohon, jangan ambil uang ini.
Kalau kalian butuh uang, saya akan bantu.
Tapi jangan uang itu, saya butuh uang itu sekarang.
Uang yang aku ambil buat biaya operasi Mama Intan dirampok.
Bagaimana kondisi mamanya Intan sekarang?
Aldi, kamu gak usah sedih, Nak.
Gak usah dipikirkan uang yang dirampok itu.
Yang penting kamu udah selamat.
Mama juga baru nyampe sini.
Mama belum ketemu sama Tiara.
Paling dia juga main di sekitar sini.
Mama cari dulu ya.
Kamu kalau mau nambah bilang aja ya.
Ini udah cukup kok.
Kok kamu makannya dikit-dikit sih?
Aku nggak nafsu makan.
Dan Eyang juga kasihan di rumah sendirian.
Mudah-mudahan aja papa aku sama mama kamu cepat sembuh ya.
Tapi kamu makan dulu yang banyak.
Pengumuman kepada keluarga Ibu Naila dari ruang perawatan Mutiara.
Harap segera mendatangi ruang perawatan Bu Naila.
Ayo cepat kita ke sana.
Makasih ya, Bu.
Tiara ke mana sih?
Udah keliling-keliling nyarinya nggak ada.
Rumah sakit ini kan gede sekali.
Masa aku harus keliling sih?
Awas ya kalau ketemu, tak bawa pulang. Biar nggak berkeliaran lagi.